Saudara, berakhirnya masa cuti bersama dan libur sekolah pada hari ini membuat gelombang arus balik Lebaran terus terjadi di Terminal Bus Kalideres, Jakarta Barat.
Diperkirakan pada arus balik 16 April hari ini, pemudik yang tiba ke Jakarta melalui Terminal Bus Kalideres Jakarta Barat akan mencapai 6.000 pemudik.
Hingga pagi tadi, gelombang arus balik di Terminal Bus Kalideres, Jakarta Barat yang membawa pemudik dari wilayah Jawa Tengah, Jawa Timur, dan Pulau Sumatera masih terjadi.
Berakhirnya masa cuti bersama dan libur sekolah menjadi salah satu faktor puncak arus balik terjadi di Terminal Kalideres.
Dan puncak arus balik di Terminal Kalideres, Jakarta Barat diperkirakan terjadi mulai dari hari Minggu hingga hari ini.
Bergeser mulai hari Senin hingga Selasa sore nanti.
Lewatnya Pantura, nggak lewat tol. Berapa lama tuh macetnya, Bu? Ya lumayan, kalau ngitung jam kita nggak tahu, Mas. Dari berangkat dari sono jam 3, kita setengah 3 dari Setengah 3.
Apa, Bu? Sore. Sore. Nyampe nya pagi begini. Sama siapa aja, Bu?
Terminal Kalideres saat ini cukup ramai karena yang harus balik ke Jakarta sudah mulai berdatangan kembali.
Ini termasuk puncak arus balik atau gimana hari ini?
Jadi memang diprediksi puncaknya hari Sabtu, Minggu, dan Senin.
Tetapi karena ada kemacetan di Bakauheni maupun di
Sampai saat ini masih tetap berdatangan yang dari arah balik.
Lebih lengkap bagaimana kondisi Terminal Kalideres di arus balik kali ini, kita tanyakan kepada jurnalis Kompas TV, Niputu Trisnanda.
Apakah pemudik terus berdatangan di Terminal Kalideres?
Ya betul, Glenis dan juga saudara, sampai dengan
Saat ini memasuki pukul 11, jumlah penumpang yang kemudian kembali ke Jakarta melalui Terminal Kalideres ini masih terus berdatangan.
Tapi kalau kita lihat bagaimana datanya, Gladys dan juga saudara, memang diprediksi sebelumnya puncak arus mudik ini terjadi pada tanggal 14 dan juga 15 April 2024, yaitu Sabtu Minggu kemarin.
Kalau lihat data memang pada tanggal 14 ini tercatat ada 3.000 lebih penumpang yang kemudian.
Sementara lonjakan terjadi pada tanggal 14 April 2024 dengan total penumpang ada 5.068 penumpang yang kemudian datang menggunakan 256 perjalanan bus.
Dan kalau hari ini tercatat sampai dengan tadi pukul 7 pagi, memang datanya ini baru yang paling terbaru, baru ada 1.338 penumpang yang kalau melihat bagaimana trennya atau prediksi dari
Karena sebelumnya memang bis-bis ataupun juga penumpang yang seharusnya tiba pada
Sebetulnya terjadi pada tanggal 15 kemarin. Sementara hari ini hanya tinggal menunggu beberapa jumlah penumpang yang kemudian kembali.
Ataupun juga yang sifatnya ini tidak bekerja kantoran begitu Ganis dan juga saudara, sehingga tidak terikat pada waktu libur bersama.
Khususnya yang memang masih belum memiliki keluarga dan tidak terikat pada jadwal libur anak sekolah.
Kalau tadi melihat bagaimana kesiapan dari Terminal Kalideres sendiri, memang sudah ada sejumlah petugas yang bersiaga untuk membantu memberikan informasi kepada penumpang begitu.
Termasuk juga bekerja sama dengan pihak Transjakarta untuk menyediakan opsi atau pilihan transportasi untuk digunakan bagi penumpang.
Yang baru datang dari Terminal Kalideres lalu kemudian akan kembali ke rumahnya masing-masing.
Rumahnya agak jauh supaya tidak terlalu besar.
Ini bisa disambung terlebih dulu dengan Transjakarta.
Lalu juga Gladys dan juga saudara, Terminal Kalideres ini bukan hanya berfokus pada kendaraan yang datang, penumpang yang datang, tetapi juga bagi mereka yang akan meninggalkan Jakarta.
Sampai dengan pagi hari ini juga jumlahnya ada sekitar 500 penumpang yang tercatat sudah meninggalkan Jakarta dengan menggunakan 53 bus.
Dengan catatan bahwa memang semua supir ataupun juga pengendara bus ini sudah melakukan tes kesehatan terlebih dahulu, mulai dari kadar gula, kemudian juga
Kondisi jantung, dan yang paling penting adalah tes urin yang kemudian membuktikan bahwa para supir ini bebas dari narkoba dan memang siap untuk melakukan perjalanan mengantarkan para penumpang ke tempat tujuan masing-masing.
Jadi bukan hanya yang datang, tapi yang berangkat ini juga jadi perhatian.
Dan kalau bicara soal destinasi, Glenis dan juga saudara, memang yang datang ke Jakarta ini masih didominasi oleh
Jawa Tengah seperti misalnya Ponorogo, Wonogiri, Boyolali, kemudian juga ada yang dari Ngawi begitu ya, ini sampai ke Jawa Timur.
Lalu di posisi ketiga ada Jawa Barat dan yang terakhir di posisi keempat ini ada tujuan dari Sumatera.
Memang beberapa yang kemudian mengalami kemacetan, Gladys dan juga saudara, ini kalau yang menggunakan area tol ini mengalami kemacetan di tol Trans Jawa Cipali Cikampek ketika masuk ke Jakarta.
Ini ada antrian begitu karena memang volume kendaraan juga cukup padat.
Selain itu juga untuk yang menyeberang dari Sumatera ini mengaku mengalami kepadatan atau sempat terjadi antrian di Bakauheni menyeberang untuk kemudian kembali ke Merak dan melanjutkan perjalanan ke Jakarta.
Tetapi apa pun yang terjadi itu, Terminal Kalideres ini menyebut, mengklaim bahwa sudah siap untuk melayani para penumpang yang akan kembali ke Jakarta ataupun juga yang akan melakukan perjalanan keluar Jakarta.
Glenis. Gelombang arus balik di Terminal Bus Kalideres masih terus terjadi hingga siang hari ini.
Terima kasih Niputu Trisnanda atas laporan Anda.